Cocok rumahnya? Kalau saya sih sudah cocok banget, Mak. Nanti saya bicarakan dulu dengan
Suami saya soal harganya. Oh, harganya masih boleh kurang sedikit. Iya, Mak. Tapi jangan terlalu lama.
Ya, soalnya peminat rumah ini banyak. Iya, Mak. Nanti tunggu keputusan dari suami saya dulu. Baik. Nanti.
Assalamualaikum, Kang Asep. Waalaikumsalam. Cukur, Kang Asep.
Mari Kang Asep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Curut curut. Cukur rambut. Curut curut. Cukur rambut.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana? Alhamdulillah, akhirnya kamu nelpon juga.
Akang lihat gelang Anah nggak?

Nggak tahu nah.
Coba nanti Akang cari. Akang teh jangan bilang siapa-siapa kalau anak.
Telepon. Uang tetap Ana transfer tiap
Bulan.
Kasihan Uli. Kirain kamu yang mau pinjem sih. Kalau kamu yang pinjem, aku pasti pinjemin. Jangan-jangan kamu jual nama Uli. Udah atuh sih, jangan malu-malu kalau butuh tuh ngomong aja sama.
Temen sendiri. Kalau buat
Kamu mah, aku pasti ada.
Insya Allah enggak.
Esi makan.
Kapok, nanti jadi trending topic lagi di WA Timur Tengah.
Iya ya, aku juga nggak tahu kenapa sih orang-orang tuh pada tahu.
Padahal perasaan gak pernah ngomong sama siapa-siapa, dak.
Oh, jangan-jangan orang-orang tuh udah pada tahu.
Kalau mau minjem uang, kan cuma aku seorang yang bisa minjemin.
Iya teh serius kok.
Dia teh bener-bener butuh uang buat beli motor.
Tapi kalau udah ada bayangan dari kamu.
Duh, si Uli.
Tadi dia bayarnya gimana ya?
Enggak, enggak mau sih.
Emang Esi gak punya simpenan buat dipinjemin sama si Uli?
Gak ada gak apa-apa.
Esi pamit ya.
Mau ke mana ih? Buru-buru amat.
Ih, baperan kayak suaminya.
Gak tahu, Pin. Doain aja ya.
Eh, Mama udah pulang.
Ayah udah makan?
Kapan beli motornya?
Jalan-jalan yuk.
Eda kan mau beli beberapa baju Hawaii lagi buat Akang.
Akang lagi sibuk dah.
Lagian rumah juga belum dipel semua.
Seminggu lagi kan Edah mau balik, Kang.
Tahun depan aja ya belanjanya.
Ih, bener-bener ya, gak bisa banget disayang.
Akang denger gak kemarin Kang Aceng bilang apa?
Akang tuh cakep kayak Kang Dadang.
Akang malu dah.
Giliran Akang pakai baju jelek aja.
Edah nih Kang, yang malu kalau Akang pakai baju jelek.
Ini tuh tanggung jawab Eda, Kang.
Edo tuh cari nafkah jauh-jauh ke Hongkong.
Akang nggak mau dah.
Astagfirullahaladzim. Ya ampun.
Ini teh baju pernikahannya Dedeh.
Kamu tambah cantik.
Jadinya teh warna putih, Mak.
Boleh saya lihat ke dalam rumah, Mak?
Deh, antar ibu ini ke dalam. Boleh.
Mari Ibu masuk.
Ini, Bu, kamar utamanya.
Kamar tidurnya ada berapa ya?
Ada dua, Ibu.
Yang di sini satu.
Satunya lagi di sebelah situ.
Ibu mau lihat dapur sama kamar mandinya?
Ada di belakang.
Silahkan Ibu duduk.
Kalau saya sih sudah cocok banget, Mak.
Nanti saya bicarakan dulu dengan suami saya.
Harganya masih boleh kurang sedikit.
Tapi jangan terlalu lama ya.
Soalnya peminat rumah ini banyak.
Nanti tunggu keputusan dari suami saya dulu.
Kalau begitu saya permisi dulu, Mak.
Terima kasih ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh